Oke, weekend ini sudah ada daftar film atau drama yang mau Anda tonton, sudah ada listnya.
Karena di rumah saja bisa menjadi pilihan terbaik untuk melindungi diri saat pandemi.
Berikut kami rangkum sejumlah drama, kemudian film Korea pilihan yang akan hadir di bulan Februari.
Februari Ceria. Yang pertama kita lihat ya, pasang baik-baik, ini catat baik-baik, 5 Februari.
Ada yang namanya Space Sweepers. Ini dia film bergenre science.
Fiksi. Jadi Space Weavers ini adalah film bergenre science fiksi.
Kita lihat yang dijadwalkan ini akan tayang pada 5 Februari di saluran streaming video berbayar.
Film ini menjadi sains fiksi pertama produksi Korea loh.
Layak ditonton kenapa? Karena menggambarkan dunia di 2092 di mana tinggal di luar angkasa seperti surga.
Sedangkan bumi itu jadi sepi kayaknya.
Diperankan oleh aktor kenamaan.
Ganteng, ada Song Joong Ki.
Kemudian berikutnya di 15 Februari kita geser, yang juga akan tayang adalah River When the Moon Rises.
Pada tanggal 15 Februari dijadwalkan.
Jadi ini adalah drama bergenre sageuk.
Jadi Sageuk ini adalah artinya sejarah ya.
Drama ini cukup dinanti para penonton karena tokoh utama yang diperankan oleh Kim So.
Dan juga usai drama When the Camellia Blooms yang tayang 2019 lalu mengantarkannya menjadi Best Actor di ajang Baeksang Arts Awards.
Lalu berikutnya next ada juga.
Ini ada Sisyphus The Myth dijadwalkan tayang pada 17 Februari.
3 hari setelah Valentine's Day.
Tapi ini bukan percintaan.
Genrenya adalah fantasi misteri dengan bumbu action.
Ceritanya tentang perjalanan waktu.
Ini rame banget diperbincangkan karena comebacknya pemeran utama.
Usai drama terakhirnya Memories of Alhambra.
Bersama Hyun Bin yang tayang pada akhir 2018 lalu ya.
Nextnya masih di tanggal yang sama.
Jadi satu tanggal ada dua yang dirilis.
Februari juga.
Jadi buat Anda yang suka banget dengan yang ada romantis-romantis.
Ini percintaan remaja.
Ini bisa jadi pilihan juga.
Jadi pegiat film ini menantikan tayangan ini.
Karena menjadi debut pertama dari member Red Velvet, Irene.
Untuk membuktikan kemahirannya berakting lewat layar lebar.
Dan terakhir, nextnya.
Ini juga lagi tayang ya.
Yang siap kembali menyapa Anda.
Pecinta jenis drama yang penuh banget dengan konflik.
Jadi tegang banget.
Jadi The Penthouse ini salah satu drakor terpopuler.
Yang punya rating tinggi dan selalu konsisten di setiap weeknya.
Jadi season keduanya nanti akan bertajuk Revenge.
Jadi balas dendam yang akan segera dimulai.
Drama ini rencananya akan hadir pada 19 Februari.
Jadi kalau misalnya Anda mau ngikutin.
Sekarang Penthouse yang season pertama lagi tayang di Trans TV ya.
Demikian Korean Corner untuk minggu ini.
Kita ketemu lagi Rabu depan ya.